Undang-Undang Cipta Kerja yang disahkan pada pekan lalu menuai penolakan dari sejumlah pihak, terutama dari kalangan buruh.
Gubernur Jawa Tengah membuka kesempatan dialog dengan serikat pekerja untuk bertukar pikiran tentang Undang-Undang Cipta Kerja. Bertempat di Rumah Dinas Puri Gede, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengundang serikat pekerja dari beberapa daerah pada minggu kemarin. Pertemuan ini digelar untuk mendengarkan keinginan buruh terkait dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Pihak saling mengevaluasi dan bertanya tentang apa yang bisa dilakukan. Maka dengan cara itu kita harapkan semua akan saling terbuka. Tadi kita belak-belakan, kita buka-bukaan bahwa ternyata apakah itu kawan-kawan dari SPSI maupun dari kami.
Ganjar mengatakan pihaknya akan menyiapkan ruang aduan sehingga ruang tersebut nantinya dapat digunakan sebagai tempat pihaknya mendengarkan keinginan mereka. Dan rasa-rasanya.
Mereka sepakat untuk mengkonsolidasikan diri di tubuh organisasi SPSI untuk kemudian bisa membahas ini dengan lebih cermat.
Wabil khusus sebenarnya yang keempat yang mengatur tentang naker.
Sementara itu, Ketua DPD Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia atau KSPSI Jateng Suhartoyo mengapresiasi Gubernur Jateng yang bersedia menerima kedatangan mereka untuk tukar pikiran.
Dengan undang-undang itu beserta peraturan pemerintahnya PP.
Nah, nanti RPP-nya itu akan kita membuatkan satu usulan-usulan yang akan dikawal Pak Ganjar.
Sementara itu, Ganjar juga berharap muncul inisiatif dari kalangan buruh di Jawa Tengah untuk mengajukan judicial review, memberi pendapat, dan mengusulkan saran untuk mengisi rencana penerbitan 35 PP dan Perpres oleh Presiden Joko Widodo.